Mulyana ketahuan waktu nyopet.
Kang Mus minta dibuatin kopi.
Kalau kamu berani.
Saya tunggu kamu di pasar.
Akang harus pergi.
Ini soal harga diri.
Beli obat perih lambung.
Mulyana ketahuan waktu nyopet.
Kang Mus minta dibuatin kopi.
Kang Mus ada?
Di dalam, masuk aja.
Mau minum teh atau kopi?
Lambung Mamang kalau kelewat makan siang.
Gambar masjidnya udah direvisi?
Ini mau saya tunjukin ke Akang.

Saya nggak ada. Berarti Ajun sial. Iya. Sialnya sampai dua kali. Iya. Kiri, kiri, kiri. Saya turun duluan.
Kamu gak usah takut.
Nanti juga kamu bakal tahu.
Foto kamu buat apa?
Sampai jumpa lagi.